Sejumlah pihak termasuk jaksa di lingkungan Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Yang terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Meninggalkan gedung KPK Sabtu dini hari setelah diperiksa sejak Jumat malam.
Dalam OTT ini, KPK menangkap 5 orang termasuk jaksa.
Setelah menjalani pemeriksaan KPK, sejumlah pihak dan jaksa.
Di lingkungan Kejati DKI Jakarta.
Meninggalkan gedung KPK Sabtu dini hari menggunakan 6 mobil.
Selanjutnya KPK diberi waktu maksimal 24 jam.
Untuk menentukan status hukum mereka-mereka yang ditangkap.
Kami ajak Anda saat ini bergabung dengan konferensi pers KPK.
Terkait OTT jaksa di lingkungan Kejati DKI Jakarta.
Dan saya pikir ini adalah salah satu kasus yang pertama.
Yang kita kerjasamakan dengan bersinergi.
Antara KPK dengan Kejaksaan.
Agung Republik Indonesia. Perlu kami sampaikan bahwa informasi terkait dengan kegiatan
Kegiatan tangkap tangan di Jakarta itu dilakukan pada Jumat 28 Juni 2019 terkait dengan
Penanganan perkara di Pengadilan Negeri Jakarta.
Ini dan semoga saja hal ini tidak terjadi lagi di masa yang akan datang.
Dalam kegiatan tangkap tangan yang dilakukan kemarin sampai dini hari, itu tim KPK dan
Kejaksaan Agung mengamankan 5 orang, ya ini SSG pengacara, AVC pengacara SPE, RSU swasta.
YHE, Kasubsi Penuntutan Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta, YSP, Kasi Kam Net Tibum TPUL.
Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Kronologisnya adalah sebagai berikut.
Setelah penyerahan uang diduga telah terjadi, tim KPK mengamankan SSG dan.
RSU di pusat perbelanjaan di Kelapa Gading sekitar pukul 12 siang.
Dua orang tersebut kemudian dibawa ke Gedung Merah Putih KPK untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Kemudian tim menuju Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta untuk mengamankan YHE sekitar pukul 14.
Waktu Indonesia Barat.
Setelah diamankan, YHE dibawa ke Kejaksaan Agung dan YHE.
KPK mengamankan uang tersebut sebesar 8.100 Singaporean dollars. Saya ulang, 8.100 Singaporean dollars.
Secara paralel, tim mengamankan AVS di daerah Senayan pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Dan langsung dibawa ke Gedung Merah Putih.
Selanjutnya, tim secara paralel mendapatkan informasi bahwa.
Yst telah menuju Bandara Halim Perdana Kusuma.
Maka tim KPK bekerja sama dengan tim Kejaksaan Agung menuju Bandara Halim Perdana Kusuma.
Untuk mengamankan SP sekitar pukul 16.
Kemudian ISP dibawa ke Kejaksaan Agung.
Setelah itu YSP bersama YHE dibawa ke Gedung Merah Putih pada pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Dari SP, KPK mengamankan uang 20.874 Singaporean dollar.

Selain lima orang tersebut, untuk keperluan pemeriksaan.
AGW, Asisten Pidana Umum Kejati DKI Jakarta.
Diantar oleh Pak Yan, Jaksa Agung Muda Intelijen.
Yan Samuel Maringka ke Gedung Merah Putih.
Pada pukul 01 dini hari pagi tadi.
Setelah itu AGW bersama tim KPK menuju ke Jati DKI Jakarta.
Untuk mengambil uang sebanyak 200 juta di ruangannya.
Detailnya bagaimana bantuan yang diberikan oleh tim kejaksaan.
Nanti akan dijelaskan oleh Pak Jam Intan.
Seorang pengusaha SPE melaporkan pihak lain yang menipu.
Dan melarikan uang investasinya sebesar 11 miliar rupiah.
Sebelum tuntutan dibacakan.
SPE dan AWS telah menyiapkan uang untuk diserahkan kepada jaksa penuntut umum.
Uang ini diduga ditunjukkan untuk memperberat tuntutan kepada pihak yang telah menipunya.
Saat proses.
Persidangan tengah berlangsung.
Spe dan pihak yang ia tuntut memutuskan untuk berdamai.
Setelah proses perdamaian rampung.
Pada 22 Mei.
Pihak yang ia tuntut meminta kepada SPE agar tuntutannya hanya 1 tahun.
AWS kemudian melakukan pendekatan kepada jaksa penuntut umum.
Melalui seorang perantara.
Sang perantara kemudian menginformasikan bahwa AWS.
Bahwa rencana tuntutan adalah selama 2 tahun.
Aws kemudian diminta menyiapkan uang 200 juta.
Dan dokumen perdamaian jika ingin tuntutannya berkurang menjadi 1 tahun.
AVS dan SPE menyanggupi permintaan tersebut.
Dan berjanji menyerahkan syarat-syarat tersebut pada Jumat 28 Juni 2019 yang kemarin itu.
Rencananya pembacaan tuntutan itu akan dilakukan secepatnya.
Yaitu pada 1 Juli 2000.
Jumat pagi SPE menuju sebuah bank.
Dan meminta RSU mengantar uang ke AWS.
Di sebuah pusat perbelanjaan di Kelapa Gading.
Kemudian sekitar pukul 11 pagi.
Waktu Indonesia Barat.
SSG mendatangi AVS.
Di tempat yang sama untuk menyerahkan dokumen perdamaian.
Setelah itu masih di tempat yang sama.
Pukul 12.00 waktu Indonesia Barat.
RSU mendatangi AVS untuk menyerahkan uang 200 juta.
Yang dibungkus dalam sebuah kantong kresek berwarna hitam.
Selanjutnya AWS menemui YHE di kompleks perbelanjaan yang sama.
Untuk menyerahkan kantong kresek berwarna hitam.
Yang diduga berisi uang 200 juta dan dokumen perdamaian.
Diduga menerima uang.
Ya, HE menuju Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta dan.
Dengan menggunakan taksi.
Dari YHE uang diduga diberikan kepada AGW.
Yang memiliki kewenangan untuk menyetujui rencana penuntutan dalam kasus ini.
Setelah melakukan pemeriksaan.
Dan sebelum batas 24 jam.
Sebagaimana diatur dalam KUHAP.
Dilanjutkan dengan gelar perkara.
Yang kami lakukan siang tadi.
Maka disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Yakni memberikan atau menerima hadiah.
Atau janji terkait penanganan perkara.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Barat pada tahun 2000.
KPK meningkatkan status penanganan perkara ke penyidikan.
Dan menetapkan tiga orang sebagai tersangka.
Yang pertama adalah AWS.
AWS ini adalah pengacara dan SPE swasta.
Pihak yang berperkara dan diduga sebagai pemberi.
Sedang dari segi penerima.
Asisten Pidana Umum Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Pasal yang disangkakan.
Pihak yang diduga menerima.
Disangkakan dengan pasal 12 huruf A.
Atau 12 huruf B.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sedangkan pihak yang diduga pemberi.
Dan SPE disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Kami juga menghimbau kepada.
Saya ulang, pada Sandy Perico swasta.
Untuk segera menyerahkan diri.
Sehingga bisa mendapatkan kesempatan.
Untuk menjelaskan perannya dalam kasus ini.
Pihak-pihak lain yang dianggap terlibat dalam perkara ini.
Yang statusnya belum ditentukan hari ini.
Akan diproses secara paralel oleh Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Sekali lagi KPK.

Kejaksaan Agung yang telah membantu mengamankan YSP.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Dan menghadirkan AGW ke Gedung Merah Putih KPK.
Pada dini hari pagi tadi.
Mengenai hal-hal yang berhubungan dengan.
Bantuan dan harapan dari Kejaksaan Agung.
Berikut Pak Yan, Pak Jam Intel Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Bisa menjelaskan beberapa hal.
Kronologis khususnya yang tentang penjemputan yang ada di Halim Perdana Kusuma.
Dan sekaligus menghadirkan Aspidum.
Dan untuk upaya-upaya untuk mendapatkan barang bukti di Kejaksaan Tinggi.
Baiklah saudara-saudara sekalian.
Tentunya kami pertama-tama mengucapkan terima kasih.
Atas kesempatan yang diberikan oleh pimpinan KPK.
Ingin kami sampaikan bahwa proses penegakan hukum.
Itu tidak dapat berjalan sendiri.
Apalagi dilakukan secara sendiri-sendiri.
Kesempatan pada malam hari ini justru ingin kami sampaikan bahwa.
Keberadaan KPK juga dimaksudkan adalah dalam rangka penguatan secara kelembagaan.
Terhadap aparat penegak hukum lain, baik kepolisian maupun kejaksaan.
Karena itu kami merasa terpanggil dan momentum penanganan perkara ini.
Menjadi pintu masuk bagi kita bersama-sama.
Untuk melakukan sinergitas dalam penanganan perkara.
Tadi sudah disampaikan bahwa.
Pengantaran jaksa, penjemputan dari Bandara Halim Perdana Kusuma dilakukan oleh tim kami.
dan kemudian juga pengantaran asisten pidana umum ke gedung merah putih ini juga dilakukan oleh tim kejaksaan

Gedung Merah Putih ini juga dilakukan oleh tim Kejaksaan. Di samping itu juga kami memberikan fasilitasi dalam bentuk pengambilan.
Barang bukti yang berada di ruang kerja yang bersangkutan.
Artinya kejaksaan membuka diri untuk bersama-sama membuat terang perkara ini.
Kalau kita dalam bekerja sendiri ini, saya rasa nanti kita tidak akan terbentuk.
Karena itu sekali lagi dalam konteks kesempatan kali ini berikanlah kesempatan pada kami.
Untuk mengajukan kesempatan melakukan sinergi dalam penanganan perkara.
Sudah ditetapkan beberapa tersangka dan kemudian yang dikatakan kemarin OTT.
Berikut dengan barang buktinya akan diserahkan kepada kami termasuk dengan pihak-pihak terkait lain.
Untuk dilakukan penanganan perkara selanjutnya.
Barangkali itu yang bisa kami sampaikan, karena sekali lagi pimpinan kejaksaan.
Sangat mendukung penanganan proses perkara ini dan mari kita kawal bersama-sama.
Terima kasih, Pak Yan.
Jadi ada beberapa orang yang belum statusnya memang belum kita tetapkan hari ini.
Termasuk yang diamankan karena harus menunggu beberapa pihak.
Insya Allah kejaksaan akan kita proses secara bersama dengan.
Kami juga sudah sepakat, bahkan.
Sebenarnya Pak Yan sudah datang dengan pasukan yang cukup juga untuk hari ini untuk sekaligus memproses, tapi sebagian.
KPK baru saja.
Dan sudah disampaikan ada tiga orang tersangka, ada dua pihak, ada tiga orang tersangka di sini dari pihak pengacara, kemudian seorang swasta sebagai pemberi, dua-duanya sebagai pemberi.
Sementara itu sebagai penerima adalah Aspidum Kajati DKI Jakarta.
Dan ada barang bukti yang sudah disita, uang 8.100 SGD, Singaporean dollar, kemudian 20.874 dolar Singapura dan 700 dolar Amerika, juga ada uang sejumlah 200 juta rupiah.
Tapi kami masih menunggu kembali detail yang disampaikan oleh KPK.
Dan diduga uang ini diberikan untuk terkait pengurangan tuntutan pidana masa tahanan yang dilakukan oleh terkait.
Terkait kasus yang dilakukan oleh pihak swasta tersebut.
KPK juga mengimbau salah satu orang bernama Sandy Perijo dari pihak swasta untuk menyerahkan diri kepada KPK terkait kasus ini.